Kelamaan, teriakin aja.
Waalaikumsalam, Om Hans.
Ini daftar warga yang.
Kamu ngapain ngumpet di situ?
Ya biar seru aja, Encut, biar semangat puasanya.
Ya tapi kan gak usah ngagetin juga.
Aduh, datang-datang meribut berisik begini.
Lagi puasa-puasa juga ih.
Ngumpet di belakang pintu, tiba-tiba ngagetin cucu.
Terus kenapa kamu jadi ngagetin Cece sekarang?
Puasa-puasa ribut aja kerjaannya, heran.
Cucu teh masih penasaran.
Dari mana sih, Cek? Cece teh dapet ide marawis gitu.
Kan nggak kepikiran.
Aja gitu, hebat.
Yang paling penting tuh ya.
Nomor satu, kita harus senang dulu sama pekerjaan kita.
Harus sayang sama pekerjaan kita.
Yang kedua, kita tuh harus merasa kalau kita tuh butuh banget sama pekerjaan kita.
Kalau udah begitu, cu.
Bakalan muncul tuh ide-ide kreatif dari kepala kita.
Intinya pokoknya kalau kita seneng sama sayang sama pekerjaan kita.
Pasti akan muncul ide-ide buat memajukan pekerjaan kita sendiri.

Terus cucu harus ngapain?
Ya pikir sendiri atuh, masa Cece juga mesti mikir.
Belum tentu apa yang Cece pikirin itu baik buat kamu.
Bisa jadi juga apa yang kamu pikirin itu lebih baik dari apa yang Cece pikirin.
Yups, Incut, kamu keluarin aja ide-ide kreatif yang ada di pikirannya kamu.
Apa ya, Tut?
Ih, kamu mah katanya gampil.
Kok yang diliatin motornya aja, orangnya enggak?
Motornya bagus juga.
Iya dong, orangnya juga bagus.
Enggak ah, motor baru ya?
Baru dong, keluaran terakhir nih.
Bener nih, nggak mau dianterin?
Yaudah, jalan ya.
Sekarang Pak Tatang motornya ke mana?
Saya teh nggak punya motor, Bu Dokter.
Motor saya teh disita leasing, Bu Dokter.
Itu mah motor mainan atuh Bu Dokter.
Iya, duduk sob.
Ada apa, Pak?
Ada undangan untuk buka puasa bersama.
sampaikan juga pak ustadz rw

Kalau beliau diminta untuk mengisi ceramah.
Nanti saya sampaikan ke Bapak.
Ya, terima kasih.
Bapak jadi kepikiran terus.
Buat persiapan Lebaran haji.
Beternak kambing itu modalnya besar.
Itu yang jadi pikiran Bapak.
Coba bicara kepada Ustadz RW.
Siapa tahu dia bisa membantu.
Belanjaan udah Aceng taruh semua di dapurnya, Mak.
Eh, mau ke mana?
Mau ke rumah Akum sebentar, Mak.
Pinjam dulu atuh sebentar, Mak, motornya, Mak.
Uang yang tadi emak kasih nggak sekalian diminta, Mak?
Emang ada kembaliannya?
Gak ada tuh, Mak.
Emak ngasih uang belanja teh pas-pasan.
Tadi aja Aceng berantem dulu sama penjualnya tawar-tawaran.
Sana kamu ke rumah aku.
Aceng jalan ya, Mak.
Derita menantu soleh.
Ada apa, Mang Ocat?
Kamu bisa ada 3 kali lagi atau 4 kali lagi?
Kayaknya sih sudah lunas, Mang.
Tadi kamu bilang masih dua kali lagi.
Itu kan seingat saya.
Kalau tidak salah sih sudah lunas.
Kamu mesti 4 kali lagi, Dung.
Kalau Mang Ocad tidak percaya.
Saya sih percaya sama kamu, Dung.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Seperti yang sudah kita ketahui.
Tujuan diciptakannya manusia adalah sebagai khalifah di muka bumi.
Dan hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Banyak sekali amal soleh yang dapat kita lakukan.
Membantu orang lain.
Dan juga saling mengingatkan dalam hal kebaikan dan kesabaran.
Namun semua amalan yang kita lakukan tersebut.
Ngomongnya kecilin atuh, Popon teh jadi gak kedengeran.
Harus dilandasi dengan keikhlasan.
Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga mengharap kepada ridhonya.
Harusnya kamu yang kecilin volume suara handphone kamu.
Denny itu lebih penting.
Karena Denny lagi latihan kultum.
Jadi fixnya bakal kelihatan.
Iya Bu, ini dikecilin, Bu.
Kita teh beli kulkasnya nggak usah nunggu 2 minggu sebelum lebarannya.
Akang teh butuh buat naruh sayur-sayur sama bahan-bahan.
Kalau nanti mah harganya teh suka pada naik.
Pokoknya 2 minggu sebelum Lebaran baru kita teh beli kulkas.
Kalau sekarang mah siapa yang lihat?
Siapa yang tahu kalau kita teh beli kulkas?
Ya kenapa juga harus dipamerin sama orang-orang atuh, Neng?
Ya biarin aja atuh, Kang.
Semua orang teh juga pada suka pamer.
Masa kita teh nggak boleh pamer sekali-sekali?
Kita mah gak usah ngikutin kayak orang-orang.
Tuh kita makan jarang-jarang beli barangnya.
Apalagi? Kelamaan, teriakin aja.
Waalaikumsalam, Om Hans.
Ini daftar warga yang memberi dan menerima zakat, Bu Tuti.
Udah semuanya, Om Hans?
Bawa motornya jangan ngebut-ngebut yuk.
Yup, dah Bu Tuti.
Sip.
Ini formulir pemberi sama penerima zakat, Mams.
Aneh deh, Mams. Masa pada ngisinya di formulir penerima zakat?
padahal kan aku denger denger katanya penerima jakat itu mams
Katanya pada banyak dapet transferan.
Kamu kayak gak tahu warga Ciraos aja tuh.
Ini orang bener-bener ya.
Udah banyak duit, masih pengen juga terima zakat.
Emang gak ada otaknya sih Kang Dadang mah.
Moms, Moms kayak gak tau warga Ciraos aja.
Iya juga sih ya.
Eh, tapi nggak semua warga Ciraos begitu, Tut.
Iya juga sih.